Korban banjir dan longsor di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat bertambah menjadi 23 orang.
Dari total korban, 16 di antaranya ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Sementara 7 lainnya masih dalam pencarian.
Korban meninggal dievakuasi tim SAR gabungan di beberapa titik berbeda, saudara.
Di antaranya dievakuasi di Kecamatan Koto Sabelah, Tarusan.
Korban di Langga Nagari Gantiang Mudiak Utara.
Dan dua lainnya dievakuasi di Kecamatan Lengayang dan di Desa Lumpo, Kecamatan Bayang.
Petugas hingga kini masih fokus mencari 7 korban lain yang sekarang masih hilang.
Diperbanyak di Kabupaten Pesisir Selatan dengan yang terdampak adalah 14 kecamatan.
Dengan data korban yang meninggal berjumlah 16 orang dan 7 orang masih dalam pencarian.
Untuk dalam pencarian ini lebih fokus ke Gantiang Mudik dengan saat ini korban yang mau dicari 4 orang dan Batu Hampa 2 orang.
Orang di daerah Api-Api.
Total jumlah korban tewas akibat banjir dan longsor yang melanda Provinsi Sumatera Barat menjadi 19 orang, Saudara.
Korban meninggal di Kabupaten Pesisir Selatan, sementara 3 lainnya di Kabupaten Padang Pariaman.
Banjir dan longsor melanda 5 kabupaten dan kota di Sumatera Barat.
Di pesisir selatan longsor terjadi di lebih dari 20 titik.
Material longsor menutup sejumlah akses jalan.
Serta menimbun sejumlah kendaraan hingga tak bisa dipindahkan.